PT Freeport Indonesia sedang membangun smelter kedua di Gresik, Jawa Timur.
Menjadi produk jadi seperti katoda tembaga.
Yakni pengantar panas hingga kabel listrik.
Pembangunan ini yang ditinjau kunjungan Presiden Joko Widodo pada Selasa sore.
Saat ini PT Freeport Indonesia telah memiliki smelter pertama di Gresik.
Kapasitas pengolahan PT Smelting Indonesia selama ini adalah 1,3 juta ton konsentrat tembaga per tahun.
Dan mampu menghasilkan 300 ribu ton katoda tembaga.
Sementara smelter kedua
Dicanangkan mampu mengolah 1,7 juta ton konsentrat tembaga per tahun.
Dan mampu menghasilkan 600 ribu ton katoda.
Kalau produksi katoda tembaga dunia itu diperkirakan sekitar 15 juta ton per tahun.
Dan kita kalau udah jadi ini 600 ribu.
Tambah yang di PT Smelting yang udah 20 tahun beroperasi.
Itu 350 ribu, kita berdua aja udah 950 ribu.
Kalau ditambah PT Aman lagi 250 ribu atau 300 ribu.
Dan juga electric vehicle akan membutuhkan banyak tembaga.
Kemudian PLTB, Telaga Bayu juga lebih banyak tembaga.
Sehingga tembaga ke depannya sangat menjanjikan.
Dan beruntung sekali Indonesia menjadi salah satu pemain utama tembaga.
Kalau ini smelter kita udah jadi.
Ditambah dengan smelter yang di PT Smelting dan juga smelter yang di PT Aman.
Kita mungkin akan penghasil copper cathode atau katoda tembaga nomor 5 terbesar di dunia.
Indonesia memiliki peranan strategis dalam ekosistem kelistrikan dunia.
Selebihnya juga menambah peluang Indonesia menjadi negara maju.
Di mana sebelumnya bertumpu pada konsumsi menjadi produksi.
Apabila kepemimpinan nasional kita mengerti secara detail.
Mengenai kegunaan manfaat industri industrial downstreaming.
Industri itu seperti apa.
Turunannya ini baru satu turunan, dua turunan.
Nanti kalau bisa sampai ratusan turunan, beranak pinak menjadi ribuan turunan.
Itu yang akan melompatkan kita menjadi negara maju.
Kalau visi itu kepemimpinan nasional kita tahu.
Itu akan lebih memudahkan, melancarkan perusahaan-perusahaan ini.
Untuk bergerak bersama-sama terintegrasi.
Menjadi barang yang semua negara tergantung pada kita.
Pembangunan smelter PT Freeport Indonesia ini
Bernilai 3 miliar dolar Amerika Serikat atau setara 45 triliun rupiah.
Dalam proses pembangunannya selama ini,
Total sudah menyerap 25.000 tenaga kerja.
Di mana 98%-nya adalah warga negara Indonesia.